Dengan kami khususnya dari tim SAR gabungan.
Kami memahami bahwa kami bukan manusia super.
Bukan manusia yang sempurna.
Kami tetap berusaha sekuat tenaga.
Dengan apa yang kami miliki.
Kami yakin bisa mengevakuasi seluruh korban.
Setiap hari melihat.
Saya di lapangan, di laut.
Saya serius untuk melakukan pencarian ini.
Saya tidak menyerah. Mudah-mudahan.
Saya yakin bahwa saya akan terus untuk mencari saudara-saudara saya ini.
Kami mohon doanya kepada Bapak Ibu sekalian.
Untuk kita bisa kuat dalam melakukan tugas-tugas yang mulia ini.
Terima kasih, Pak.